Sementara untuk satu kaligrafi berukuran besar membutuhkan waktu sekitar 3 hari.
Ya mudah-mudahan semakin hari semakin aman situasinya.
Dan kampanye hitam dengan tuduhan palsu yang diutarakan mengenai calon pemimpin lainnya.
Bahkan di CSIS sendiri perbedaannya itu bahkan
Dari angka 20-30% yang baru memberikan izin ya untuk uji coba di hari pertama ini.
Sejumlah perempuan parubaya tengah sibuk menuang air gula ke dalam mesin blender raksasa untuk membuat adonan kue keranjang.
Anak ini nih, meski yang main anak-anak, tapi kita bisa mendampingi mereka. Jadi orang tua dan anak.
Lost contact lah sama si Augie juga waktu itu teh.
Itu mereka jadi agak bermalas malasan.
Kita contoh saja sebagai mahasiswa UGM tadi lah.
Ada juga forest buffer ini yang dipenuhi.
Saat ini di take, jadi break sebentar, shifting.
Selama dia lahir di negara itu.
Karena gue itu mengajak orang atau menganjurkan orang untuk berolahraga.
Kalau begini kalau terlalu capek berasa.
Kegiatan di galeri itu ada tiga.
Situasi pembelajaran kita tidak seperti dulu lagi.
Wabil khusus pemberantasan korupsi.
Rutin banget soalnya nih, 3 pick up games ada lu semua.
Menurut gue sih kemahalan dibayarnya.
Tiap hari nggak pernah enggak.
Semua harus sadar bahwa data pribadi.
Kalau misalnya mau pakai pemain asing ya.
Baik, kita bedah dulu pinjaman ini secara umum terbagi menjadi dua.
Dia masih mikir. Tadi baru tadi 10 menit yang lalu gue baru tanya, dia masih bingung.
Dari sudut pandang medis, migrasi BPA berlebih dapat memicu resiko kesehatan tubuh manusia.
Kalau kita lihat kredit terutama untuk KPR.
Dan emang si Hengki kan seumuran sama kita nih, berarti beda 2 tahun doang sama Lea. Lea kan 99.
Apakah saat ini sudah dibicarakan secara lebih lugas?
Habis itu pensiun dan segala macam. Jadi dia tuh.
Tapi lebih pintar menyembunyikan diri.
Jadi pihak kepolisian meminta bapaknya untuk putar balik kendaraan dulu.
Bermodalkan belajar membuat puding lewat YouTube.
Masalah marketing tim juga butuh Kelly sih menurut gue ya.
Ketika pelayan membawakannya ke meja, Anda akan diminta mencicipinya terlebih dahulu dan bisa menggantinya jika belum sesuai selera.
Nah, tapi menurut gue PR-nya adalah rutenya aja sih.
Kan beberapa atlet yang cedera lutut dan operasi juga sama dokter.
Sekolah ada tidur siangnya, Cen.
Lalu apa itu sebenarnya Decentralized Finance atau DeFi dan apa yang harus diketahui oleh investor agar tidak tertipu aplikasi DeFi bodong ini?
Tetapi perusahaan BUMN-nya bisa menjadi baik.
Ada kesempatan lain juga di timnas atlet muda gitu ya.
Dan komitmen untuk melanjutkan apa yang telah dilakukan oleh pemerintahan Jokowi.
Untuk mengikuti proses pembuatan peyem Bandung.
Nah, terus mulai muncul nih katanya.
Ngikutin IBL gak sebelum-sebelumnya atau enggak?
Ini bukan masalah agama.
Termasuk juga polder, rumah-rumah pompa stasioner.
Juga memiliki julukan rumah introvert.
Sudah mencoba mie yang viral ini?
Artinya itu salah satu penanganan.
Itu kan sesuatu yang sangat baru.
Ya, mendisiplin kepada masyarakat.
Satu center yang dua musim lalu mungkin istilahnya mendominasi, ada namanya Zafarid Azizi ya.
Biasanya, satu telur membutuhkan kurang lebih 60 hari untuk menetas.
Untuk perusahaan-perusahaan yang secara skala bisnisnya itu mengalami tekanan begitu ya.
Kalau Anda memiliki banyak waktu di Madinah,
Soalnya gue setujunya kenapa? Alasannya. Kenapa?
Banyaknya, ya nggak semua, tapi banyaknya kan kayak nggak fokus gitu loh.
Kalau yang baru dia seperti ini.
Jazz menghiasi kehidupan Peter Gontha di samping karirnya yang gemilang di dunia bisnis.
Karena untuk sorghum sendiri itu tanamnya satu kali, kita bisa panen sebanyak 3 kali.
Point kalau Pak Mahfud MD mundur.
Pas lulus, udah deh. Jadi gue tuh berdarah-darah, bro. Berdarah-darah.
Bagi pemudik yang ingin melanjutkan perjalanan,
Banyak banget ya pilihan moda transportasi untuk mudik ke kampung halaman di tahun 2022.
Dapat menjual lebih dari 200 porsi.
Tadi kan sudah sempat berkeliling-keliling nih, kemudian tadi dijelaskan sama bapaknya Ki Gawe tentang Mangkunegara.
Sasi itu kita sasi supaya tidak boleh diganggu atau diambil sembarang.
Sebenarnya sih mau main lima apa 3-3 karena kayak skillnya juga kayak saya orangnya kayak mau main bebas gitu kan, bebas itu di 3x3 jadi kayak.
Tahun ini juga lo kontribusi lo di poin juga cukup sangat baik sih menurut gue. Peran apa sih yang sebenarnya yang dikasih sama Coach Jerry gitu di Satya Wacana di musim ini gitu?
Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi ini telah merawat ribuan pasien ODGJ sejak tahun 19.
Kemudian diaduk dan diberi garam, daun rosemary, dan kunyit.
Mereka masih kesulitan membuat bagian persendian.
Oh iya, lu jangan seneng lu, Za.
Di PAN itu tentu ya kita diskusikan bersama dengan Pak Prabowo.
Jadi dekat, perjalanan sekitar 5 sampai 6 jam.
Dan di situ ya banyaklah kritikan kepada timnas.
Dan sama coach Gibi tuh jarang banget latihan sehari 2 kali.
Untuk memberikan sanksi kepada perusahaan media sosial yang gagal menghapus informasi yang salah dan konten grafis.
Soal update perkembangannya dari kelompok milisi Hamas.
Liberalisasi Palestina terbentuk yang dipimpin oleh Yasser Arafat.